Revisi Undang-Undang Anti Terorisme dinilai sebagian pihak penting sebagai deteksi dini dan langkah preventif untuk mencegah korban berjatuhan akibat aksi teror.
Rentetan aksi teror yang terjadi belakangan ini pun kembali memunculkan desakan agar pembahasan RUU ini dipercepat sebagai payung hukum resmi bagi aparat. Kita ingin pemerintah dan DPR segera menyelesaikan undang-undang anti.
Agar memiliki sebuah landasan yang kuat dalam bertindak dan lebih mampu melakukan upaya pencegahan sebelum kejadian itu terjadi. Ini yang paling penting.
Rentetan aksi teror menelan korban membuat wacana revisi Undang-Undang Anti Terorisme kembali mencuat.
Revisi undang-undang yang ini muncul setelah teror bom Thamrin di kawasan Sarinah, Jakarta Pusat Januari 2016 lalu.
Dari era reformasi, undang-undang ini dinilai tidak memberi kewenangan besar bagi intelijen dan kepolisian untuk menangani aksi dan pencegahan terorisme sehingga butuh revisi.
Namun, meski segenap bangsa mendukung langkah untuk memerangi terorisme, tidak menjamin rancangan undang-undang ini tidak menuai pro dan kontra.
Dua pasal yang menjadi kontroversial pada rancangan aturan ini adalah pasal 43 huruf A dan pasal 43 huruf B.
Pasal-pasal ini dianggap berpotensi.
Melanggar HAM dan rentan ditunggangi penyalahgunaan kewenangan.
Meski demikian, Menko Polhukam mengatakan perintah Presiden sudah jelas dan revisi undang-undang harus segera dieksekusi apa pun alasannya.
Itu ya, selalu dituduh pelanggaran HAM, pelanggaran HAM.
Tapi kalau sudah terjadi bom seperti ini, maka ya, dikatakan kecolongan dan sebagainya.
Karena itu dalam pemahaman seperti ini.
Kita sampaikan kepada masyarakat bahwa kita ingin agar revisi undang-undang penanggulangan terorisme kita tuntaskan.
Tidak mungkin aparat keamanan yang bertugas menanggulangi tugas ya dengan istilahnya tangan di borgol.
Ketua Pusat Studi Politik dan Keamanan Universitas Padjadjaran.
saat ini kewenangan kepentingan terorisme ini tidak bisa dikaitkan dengan kepentingan terorisme
Kepolisian dalam memerangi terorisme masih abu-abu.
Nah, makanya undang-undang itu yang kemudian harus dibuat supaya polisi punya firm betul untuk melakukan tindakan yang sifatnya preemptif.
Punya dasar hukum yang kuat.
Kalau tidak ya jangankan misalnya yang mau neror, orang mau bunuh sekalipun kalau belum begitu.
Namun dalam bahasa saya perlu ada legal yang memperkuat posisi polisi supaya dia punya langkah yang sifatnya preemptif.
Merupakan ancaman yang luar biasa.
Untuk itu, dibutuhkan pula pola khusus untuk memerangi paham yang berniat menggerogoti ideologi Indonesia.
Meski tugas menjaga keamanan bangsa ada di tangan aparat negara, bukan berarti warga lepas tangan menjaga nasionalisme dan semangat bela negara.
Rasa kebangsaan harus dipupuk sejak balita untuk menangkal serangan ideologi asing termasuk paham radikalisme.
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Permintaan Presiden Joko Widodo agar TNI diberi kewenangan dalam revisi Undang-Undang Anti Terorisme yang tengah dibahas oleh DPR menuai pro dan kontra.
Apa urgensi dilibatkannya TNI dalam penanganan terorisme?
Kalaupun TNI harus dilibatkan dalam penanganan terorisme, apakah memang harus masuk dalam revisi undang-undang anti terorisme yang ada saat ini?
Ataukah sudah dapat bisa saja langsung menggunakan undang-undang tentang TNI sesuai dengan pasal 7 ayat 1, 2, dan 3.
Kami akan bahasnya malam hari ini bersama dengan Soleman B. Ponto yang merupakan pengamat intelijen sekaligus mantan Kepala Badan Intelijen Strategis Bais TNI.
Selamat malam Pak Soleman, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada dari luar studio Muradi yang merupakan Ketua Pusat Studi Politik dan Keamanan PSPK Universitas Padjadjaran. Selamat malam, Bang Muradi.
Malam Mas Indra, apa kabar?
Baik, Bang Muradi, di studio ada Pak Soleman Ponto.
Dan saya ingin menyapa satu lagi karena.
Sudah tersambung melalui telepon yang merupakan Pak Supyadin Aries Putra yang merupakan Wakil Ketua Pansus Revisi Undang-Undang Anti Terorisme dari fraksi Partai Nasdem.
Selamat malam Pak Supyadin.
Selamat malam, Mas.
Baik, Pak Supiadin, terima kasih sudah tersambung untuk dalam diskusi malam hari ini.
Saya akan mulai dari pandangan Pak Ponto terlebih dahulu. Pak Ponto, saya tertarik dengan beberapa pernyataan Anda yang mengatakan sebaiknya.
Ee.
Untuk melibatkan TNI dalam penanganan terorisme ini mengacu saja dasar hukumnya pada Undang-Undang tentang TNI ya, Undang-Undang 34 tahun 2004 pasal 7 ayat 2 dan 3.
Kenapa, Pak, kalau memang TNI dinilai penting untuk terlibat dalam penanganan aksi terorisme di tanah air ini tidak perlu dimasukkan revisi tapi mengacu saja pada undang-undang yang sudah ada tentang TNI?
Kita harus lihat mundur ya.
Undang-undang teroris itu kan revisi dari Undang-Undang Nomor 15 tahun 2003.
Artinya dia sudah lahir duluan daripada Undang-Undang TNI.
Nah, di Undang 2003 ini murni betul-betul penanganan teroris di situ adalah penegakan hukum.
Penegakan hukum ya bahasanya.
Ya, law enforcement yang menjadi patokan di situ adalah KUHAP.
Nah, kemudian lahirlah Undang-Undang TNI.
Di situ sangat jelas bahwa muncul lagi di TNI kan ada mengatasi terorisme pada pasal 7 ayat 2 butir 3.
Mengatasi terorisme di bawah situ operasi militer selain perang.
Operasi militer selain perang.
Kalaupun selain perang tetap operasi militer judulnya. Iya. Ya kan?
Jadi dari awal.
Bukan penegakan hukum jadinya ya?
Kalau bahasa Inggrisnya jelas.
Nah, dari awal settingnya ini kan sudah jalan.
Sampai hari ini.
Kemudian tiba-tiba ini mau direvisi.
Yang direvisi adalah law enforcement-nya.
Lah, kalau law enforcement ya sudah law enforcement.
TNI kan tetap tidak berubah ini, military operation untuk mengatasi terorisme kan tetap.
Nah, terus mau diapain ini?
Kalau kita baca di pasal 43.

Tiba-tiba ini si TNI ini mau dimasukkan ke sini.
Lah, pertanyaan yang mau membantu polisi ini bagaimana adalah di KUHP bantunya seperti apa?
Apakah penegakan hukum?
Apa military operation di sini?
Kan tidak mungkin.
Apakah TNI dipaksa menjadi law enforcement agent?
Ya juga tidak mungkin.
Itu kalau mau ini revisi ya revisi aja.
Ini tetap aja.
Kalau TNI suatu waktu dibutuhkan seperti yang.
Membutuhkan TNI turun seperti itu sudah ada di sini.
Diatur pada pasal 7 ayat 3.
Dan pasal 18.
7 ayat 3 itu mengatur bahwa membutuhkan kebijakan politik.
Kebijakan dan keputusan politik negara.
Jadi kalau mau melibatkan TNI itu harus ada keputusan dan kebijakan politik negara.
kalau menurut pasal tujuh ayat tiga
Tiga. Tapi
Di ayat 18 diatur presiden dapat memerintahkan untuk segera TNI turun.
Namun apabila ini belum selesai, dalam 2 kali 24 jam, presiden harus melapor kepada DPR.
Jadi ada dua cara menurunkan TNI untuk mengatasi terorisme itu.
Lewat kebijakan dan keputusan politik negara.
Yaitu keputusan antara DPR dan pemerintah.
Atau yang kedua, presiden bisa memerintahkan langsung.
Itu diatur pada pasal 18.
Kalau tidak selesai.
Maka presiden lapor ke DPR. DPR.
Kalau DPR tidak setuju, maka operasi itu harus diberhentikan.
Nah, itu ada dua.
Sedangkan ini law enforcement kan lain sendiri.
Nah ya sekarang kita mau apa dengan revisi ini?
Kalau memang sepertinya, kalau memang ini mau taruh di sini.
Ya bunyinya jangan membantu.
Jadi peran TNI dalam ini sesuai dengan pasal 7 ayat 2 dan ayat 3 serta pasal 18 Undang-Undang TNI.
Kan aman aja.
Ini sudah direvisi, sudah masuk, sudah.
Tapi bunyi 43B yang kita saksikan tadi grafiknya.
Itu diperbantukan kepada TNI.
Bukan diperbantukan, membantu.
Oh, membantu TNI. Membantu.
Bagaimana cara membantu? On TNI tahunya apa? Tembak-tembakan.
Operasi militer ya?
To be killed tadi ya.
Bikin.
Inilah yang ditakutkan.
Kalau dia ditaruh di sini, masa dalam tempo sekian hari dia sudah siap untuk menjadi penyidik?
Kan tidak mungkin.
tidak mungkin untuk law enforcement ya pendengarkan hukumnya
Nggak mungkin lah.
Kita akan merubah budaya militer menjadi law enforcement agent itu kan bukan satu dua hari.
Dan kalau kita rubah, nanti dia kembali lagi di sini.
Roba-roba malah tidak profesional.
Pendapat Bang Muradi bagaimana melihat soal pelibatan TNI yang memang harus disebut oleh Presiden Joko Widodo?
Langsung ya begitu ya, saya akan kutip bahwa Presiden Joko Widodo mengatakan berikan kewenangan TNI untuk masuk dalam revisi atau RUU ini, RUU tentang anti terorisme ini.
Nanti Menko Polhukam akan menyertakan juga alasannya.
Kurang lebih seperti itu, Bang Muradi.
Menurut pandangan Anda, apakah memang pelibatan TNI ini sudah sesuaikan saja dasar hukumnya dengan undang-undang TNI yang memang sudah ada?
undang undang nomor tiga puluh empat tahun dua ribu empat
Dengan pasal 7 ayat 2 dan 3 dan juga termasuk pasal 18 ya.
Tapi di situ ada beberapa syaratnya begitu ya.
Lalu ataukah memang harus dimasukkan dalam revisi sesuai yang dimasukkan dalam pasal di DPR begitu ya, pasal 43 huruf B kalau tidak salah seperti itu.
TNI membantu kepolisian.
Pendapat Anda, Bang Muradi?
pendapat anda bang muradi
Iya, yang pertama.
Kalau di Undang-Undang.
2003 kan sudah jelas bahwa memang pelibatan TNI itu adalah komponen pendukung ya.
Di mana kemudian secara prinsipil sudah terlibat dalam konteks pencegahan.
Nah, artinya kalau dalam penegakan hukum ada tiga tahapan ya.
Tahapan pertama itu soal preemptif ya, yang kedua preventif, baru penegakan hukum.
Yang pertama, yang kedua TNI bisa terlibat, katakanlah misalnya dengan jejaring teritorialnya.
Yang kedua.
Bahwa kemudian misalnya ada upaya langkah untuk
Melibatkan TNI dalam konteks yang lebih operasional.
Maka banyak contohnya sudah.
Contoh misalnya apa namanya ketika kapal Sinar Kudus gitu kan kemudian dibajak.
Maka itu fully teman-teman TNI terlibat di situ.
Atau misalnya kemarin soal pembebasan Sandra di Filipina Selatan.
Jadi buat saya sebenarnya.
Sudah terlibat secara aktif.
Hanya masalahnya adalah.
Undang-undang ini perlu mengatur supaya tidak ada celah abu-abu.
Di mana posisi TNI kemudian juga menjadi tidak lebih baik dibanding sebelumnya.
Saya membayangkan misalnya proses pencegahan tadi preemptif, preventif bisa dilibatkan di awal.
Dengan kemudian misalnya memperkuat basis apa namanya kontra intelijen di level operasi di teritorial tadi gitu.
Jadi intinya sebenarnya di undang-undang yang lama.
Pun 15 2003 itu sudah ada.
Ya, disebutkan, memang disebutkan sebagai komponen pendukung dari pemberantasan terorisme yang ada di Indonesia. Pendukung ya.
Komponen utamanya tetap Polri ya, dalam ini penegakan hukum.
Jadi memang saya setuju bahwa ada dua opsi tadi yang diomongin Pak Ponto tadi.
Yang pertama memang opsi politik.
Yang kedua ada opsi yang kemudian komunikasi antar presiden dengan DPR.
Artinya buat saya langkah ini hanya untuk mempertegas saja posisi di mana TNI bisa terlibat dalam konteks pemberantasan terorisme di Indonesia.
Dalam asumsi dasar saya adalah dua tahapan tadi bisa terlibat penuh.
Di mana cipta kondisi, kemudian cegah tangkal dan seterusnya itu bisa dilibatkan di awal gitu.
Termasuk dengan TNI tadi itu Pak?
Tapi kalau memang misalnya mau melibatkan secara langsung dalam konteks operasional.
Kita kemarin terakhir misalnya di Poso kemudian secara terlibat penuh teman-teman TNI terlibat dalam upaya untuk mengepung jaringan MIT misalnya di sana.
Dan saya pikir polanya sudah cukup baik.
Hanya memang saya setuju bahwa undang-undang ini, RUU ini perlu juga dipertegas begitu.
Dipertegas dengan masuknya TNI di situ begitu ya?
Tidak masuk sekedar komponen cadangan.
Sebagai komponen pendukung tentunya.

Perspektif negara ini kan masih perspektif penegakan hukum.
Belum sampai perspektif ancaman keamanan negara.
belum sampai perspektif ancaman keamanan negara
Kalau yang kemudian diasumsikan sebagai komponen apa nama ancaman perspektif yang kedua.
Bisa jadi tanpa diminta pun TNI akan terlibat.
Tapi kan sampai hari ini kita melihat perspektif negara terkait dengan terorisme adalah sebagai ancaman keamanan yang sifatnya kemudian khas ya.
Yang kemudian perlu langkah-langkah sifatnya preemptif dan preventif dalam bentuk yang apa namanya.
ko re hensif dimana pelibatan unsur lain selain tni juga ada di dalamnya begitu
Pelibatan unsur lain selain TNI juga ada di dalamnya.
Bang Muradi, tetapi kan kalau dilihat ketika masuk, oke dipertegas peran TNI.
Kita tidak mengatakan tidak dibutuhkan atau dibutuhkan.
Tapi ini kan masalah lebih tepat masuk dalam undang undang yang mana karena memang di situ ada segala macam prasyarat.
Dari sisi TNI sudut pandangnya adalah operasi militer.
Tetap saja walaupun bukan dalam kondisi perang tapi operasi militer begitu ya Pak.
Jadi gini, kita sekarang ini kan yang akan dibuat itu undang-undang.
Jangan lupa kalau undang-undang itu kita membuat aturan perundangan itu ada aturannya.
Undang-undang itu subyek hukumnya satu.
Jadi kita bikin rule of law.
Kalau dimaksudkan tadi ada pendukung dan lain-lain, itu sudah ada beberapa yang masuk.
Begitu dua subyek hukum, maka dia menjadi rule of engagement.
Sudah bukan undang-undang lagi yang kita buat.
Kalau yang tadi disampaikan itu bukan aturan perundangan.
Pak Muradi tadi. Iya.
Yang ada itu rule of law.
Kalau rule of law itu hanya satu subjek hukumnya.
Contohnya Undang-Undang 15 ini subyek hukum satu.
Sudah dia sudah.
Jadi jangan kita gabung-gabung.
Kita mau membuat rule of law atau rule of engagement.
Ini dua hal yang berbeda.
Dua hal yang berbeda.
Kalau rule of law ya sudah subyek hukumnya ini.
Polisi saja ya. Polisi saja. Ya memang.
Ini sudah berjalan sejak 2000.
Tapi itu bukan berarti tidak bisa melibatkan TNI. Tapi bukan berarti, tidak berarti.
Bukan berarti karena apa?
Dia begitu misalnya terjadi bom.
Tapi ketika kok lama sekali nggak selesai.
Ternyata si teroris ini sudah punya wilayah yang dia kuasai.
Dia punya senjata yang banyak.
Kalau sudah begini, ini sudah berubah.
dia bergeser ke bukan ancaman ketertiban ini
Bukan ancaman ketertiban lagi.
Tapi ancaman kepada kedaulatan negara.
Kalau sudah seperti ini.
Maka pengambil keputusan yang pertama Pak Presiden dengan Undang-Undang TNI pasal 18 sudah bisa memerintahkan.
Presiden bisa memerintahkan langsung bisa.
Pasal 7 ayat 3, kebijakan dan keputusan politik negara.
Jadi sebenarnya sejak 2004 itu TNI sudah ikut.
Udah saya ikut.
Jadi beberapa contoh yang disebutkan tadi Poso, kemudian MV Sinar Kudus dan lain sebagainya.
Yang muncul.
Yang operasi muncul.
Tetapi karena masuk di dalam tugas pokok.
Kan masuk dalam tugas pokok itu.
Sehingga saya waktu Kabais setiap awal tahun selalu membuat ancaman teroris di mana ini, ini, ini, ini.
Kalau tidak ada ini, secara intelijen kita membuat.
Itu ada terus menerus.
Masuk dalam tugas pokok.
Walaupun tidak muncul.
Tapi itu ada terus menerus.
Masuk ketika kita mau rapim TNI selalu.
Yang bikin kan dari Bais kita buat.
Ini loh, ancaman dalam tahun satu tahun itu ini.
Jadi kalau dibilang tidak ada yang terikat aktif, terikut aktif.
Tapi di dalam undang-undang ini tidak.
Karena memang ini undang-undang teroris ini hanya judulnya.
Tapi sebenarnya kan ini pidana.
Pidana, tetap saja pidana ya.
Judulnya aja teroris.
Tapi pidana.
Nah, sekarang ini mau ditingkatkan menjadi rule of engagement dalam penanganan teroris.
Dia menjadi lex specialis.
Kalau ini jadi lex specialis, kemudian TNI masuk sini, maka TNI akan terpasung di sini.
Karena lebih tinggi.
karena kamu membantu doang
Jangan pasung TNI dengan undang-undang ini.
Semangatnya justru di situ ya.
Iya, undang-undang ini bukan mengangkat TNI, malah memasung.
Malah memasung justru ya menurut anda?
Biarkanlah TNI dengan keliarannya di undang-undang TNI.
Tapi bukan berarti liar betul kan?
Karena ada sebenarnya di situ aturannya.
Ada presiden, ada kebijakan keputusan politik negara.
Di mana dalam situ ada DPR ya.
Kita akan bicara dengan Pak Supiadi nanti setelah jeda berikut ini.
Cnn Indonesia Prime News masih akan segera kembali.
Kita akan berbicara langsung dengan Wakil Ketua Pansus Pak Supiadin.
Jadi bagaimana sih Pak Supyadin tentang pasal yang diatur nanti dalam pelibatan TNI ini, Pak?
Ya banyak sebenarnya ya.
Kita menggunakan referensi ya.
Kalau kita pakai referensi pasal 7 ayat 2 poin 10.
B, Bandung ya.
Itu kan tugas-tugas 14 tugas itu kan ada di pasal.

Ya. Nah, kalau kita lihat pasal 10 itu bunyinya di sini ya.
Khusus ini pasal 10 berbeda.
10 dari pasal 7 ayat 2B poin 10.
Di situ disebutkan salah satu tugas TNI adalah membantu kepolisian negara Republik Indonesia.
Dalam rangka tugas keamanan dan ketertiban masyarakat yang diatur dalam undang-undang.
Itu kan TNI tuh. Gitu loh.
Jadi kalau ketika dia ingin membantu.
Ketika dia diberikan peran untuk membantu.
Maka perbantuannya itu harus berdasarkan diatur dalam undang-undang.
Nah, dalam konteks undang-undang terorisme itu kan kita atur saja kan.
Jadi kita tidak ingin memang TNI dipasung.
Sebenarnya saya tidak ingin bicara pasal 43.
Ini pansus ini belum sampai ke sana gitu.
Sehingga nanti yang muncul ini pendapat saya pribadi, ini kan nggak bisa.
cuma namun jelaskan semangatnya aja pak

Karena nggak ada ketragikan ya.
Orang luar yang bicara silakan bicara itu.
Bisa didengar, bisa tidak.
Tapi kalau saya yang bicara ini kan sudah saya wakil ketua pansus.
Dan saya dari fraksi Nasdem.
Sehingga ini akan membentuk opini.
Kan tidak boleh sebenarnya.
Jadi sebenarnya saya tidak mau berbicara hal-hal yang belum dibahas.
Nah, cuman saya katakan tadi, ya.
Kalau itu akan memang dilibatkan.
Ini kan kemauan presiden.
Nah, ini sebenarnya tugas ini ada pada pemerintah.
Dalam hal ini panja pemerintah.
Bukan ada pada DPR gitu loh.
Begitu Presiden mengatakan itu.
Maka tugas panja pemerintah bagaimana merumuskannya.
Setelah dirumuskan oleh panja pemerintah, itulah baru dibawa ke panja.
Bersama panja DPR RI kita bahas.
Jadi sekarang belum dibahas tuh Pak?
Argumen di situ.
Sekarang ini belum dibahas pelibatan TNI itu, Pak ya?
iya itu pasal empat puluh tiga mas
Mas, kita baru sampai pasal
Terakhir kita mengulasnya di studio CNN Indonesia Prime News juga kan waktu itu masih belum sampai, Pak ya?
Sampai sekarang juga masih belum dibahas.
Saya udah bolak-balik kan saya.
Ini sudah kemajuan sampai kemarin tanggal hari Rabu kemarin kita sampai pasal
Itu pun pending pasal 28.
Karena masih masing-masing kita beri kesempatan untuk konsultasi dengan fraksinya.
Tapi yang memunculkan pasal 43B ini siapa, Pak?
Dari pemerintah ya, oke.
Iya, dari pemerintah.
Diperkuat oleh pernyataan presiden.
Nah, pernyataan presiden itu kan dua.
Satu adalah penindakan.
Dalam ini pelibatan TNI.
Jadi jangan lupa kalau TNI dilibatkan itu, Mas.
Itu nggak ada masalah.
Saya ini membantu beliau.
Dia dapat tugas sendiri apa?
Pengamanan tidak langsung.
pengamanan tidak langsung
Dia tidak di bawah Polri dalam pengamanan pemilu.
Polri pengamanan langsung.
Ini pengamanan tidak langsung.
Nah, itu tugasnya beda-beda.
Dalam hal ini sebenarnya bisa diatur gitu ya.
Makanya kita perlu diskusi.
Pemerintah maunya begitu.
Ya, kita tidak dalam konteks.
Oh, ini tidak bisa.
Ini tidak boleh.
Kita cari payung hukumnya.
Ada undang-undang yang bisa kita pakai kan begitu.
Jadi tidak bisa.
kalau kita bilang
Tapi yang penting tugas TNI itu begini ya.
Gambaran itunya yang kita butuhkan, Pak.
Tidak seperti yang dikatakan Pak Ponto.
Nanti melakukan penyidikan, tidak.
Gambarannya seperti apa?
penindakan dia mas
tidak seperti yang dikatakan pak pontok
tidak seperti yang dikatakan pak pontok

Penindakan itu sama dengan kita sedang berada di tengah pasar, kerumunan umum gitu ya.
Ada orang yang mau dibunuh.
Kemudian saya atau Mas bereaksi.
Bereaksi mencegah pembunuhan itu kan begitu.
Langsung menangkap si pembunuh ini, calon pembunuh tadi.
Oke.
setelah itu apa
tidak ada yang bisa kita butuhkan

tidak ada yang bisa kita butuhkan
tidak ada yang bisa kita butuhkan

Nah, di situlah penegakan hukumnya berjalan di situ.
Jadi dalam konteks penindakan itu boleh.
TNI boleh menindak.
Ketika Santoso kita tangkap, itu kenapa Polri minta TNI?
Karena Polri tidak punya kemampuan teknis dalam perang hutan.
Yang punya kemampuan itu adalah TNI.
Dalam ini ditunjuk waktu itu.
Kostrad. Nah, ketika itu
Sudah ditangkap, TNI.
Silakan serahkan kepada polisi untuk melakukan.
Di BAP. Jadi penindakan ya?
Orangnya kan begitu.
Nah, dalam penindakan ini perlu.
Seperti di undang undang tentang TNI tidak, Pak?
Misalnya perintah presiden.
Sebutkan, Mas.
Nanti ada ayat berikutnya.
Dari ayat 1 tersebut.
Di atas, mengacu.
Dan seterusnya. Begitu.
Jadi tetap memasukkan itu tetap ada begitu Pak ya?
Ya, nah soal kita digabung.
Undang-undang nggak ada masalah. Cuman.
Ketika kita menjelaskan dia.
Bagaimana pelaksanaan tugasnya.
Dia tidak boleh keluar dari
Core bisnisnya TNI itu apa? Perang.
oleh karena itu kalau dia
Menindak teroris itu menindak.
Saja. Dia tidak.
Boleh proses hukum.
Karena ini dalam rangka penegakan.
Hukum kan begitu. Kecuali.
Ini dalam perang, Mas. Kalau dalam perang, maka
POM TNI yang berfungsi dalam sebagai penyidik.
Sebagai penegak hukumnya POM TNI. POM TNI.
Meriksa tawanan segala macam itu.
Tapi kalau dalam konteks ini tidak, POM TNI.
Tidak libatkan. Satu, ya, dalam penindakan.
Nanti bagaimana kan begitu.
Yang penting satu, prinsip dalam undang-undang ini.
Satu, tidak boleh.
Bertentangan dengan hukum yang berlaku.
Dua, harus ada penegakan HAM. Dan ketiga,
Di situ pemberantasan.
Terorismenya terwujud gitu.
Jadi oleh karena itu.
TNI nanti rencananya.
Itu tidak hanya terlibat dalam penindakan, Mas.
Dia kita libatkan juga dalam pencegahan.
Kenapa dalam penjagaan?
TNI punya kemampuan intelijen.
Deteksi dini dan cegah dini.
Ya, ini seperti yang dijelaskan Pak Ponto tadi ya.
Tadi Mas cerita-cerita bahwa.
Ada orang yang diketahui gini.
Bisa ditangkap ya.
Diduga, apabila diduga.
Nah, untuk mengatakan apabila diduga.
Diduganya itu ada persyaratan.
Jadi nanti laporannya.
Orang itu bisa di
Ya, saya kok agak ekstrim ya ditangkap.
Dipanggil lah, bolehlah ditangkap ya.
Tanda petik. Tapi dia.
Contoh segini, contoh gini Mas ya.
Latihan ala militer, walaupun dia tidak bersenjata.
Tetapi patut diduga.
Bukan sekedar bela diri.
Atau dalam rapat-rapat gelap.
Itu laporan intelijen begitu Pak ya, dasarnya intinya ya?
Nah, laporan intelijen, bukan laporan.
Orang intel loh, Mas. Beda ya. Ya.
Bukan laporan orang.
Berdasarkan aparat intelijen.
Di lapangan, dilaporkan kepada lembaganya.
Kemudian diadakan analisa.
Hasil analisa itu mengatakan.
Orang itu patut diduga.
Dan itu bisa dipanggil.
Bisa. Nah, dipanggil untuk diminta.
Keterangan dalam konteks penyelidikan loh, Mas.
Di situ TNI juga bisa Pak ya?
Pemeriksaan ternyata dia terbukti mengarah ke sana.
Baru ditingkatkan menjadi penyidikan.
Nah, pelaksananya itu bisa TNI tadi itu.
Dalam misalnya rehabilitasi, kita kan ada tiga, Mas.
Saya jelaskan. Undang-undang ini.
Substansinya tiga, supaya paham semua.
Mencegah terorisme itu tidak terjadi.
Nah, selama ini.
Itu sifatnya reaktif, Mas.
Tidak antisipatif. Artinya apa?
Bom sudah terjadi.
Terjadi, korban sudah terjadi, baru bertindak.
Nah, apakah ke depan?
Kita harus menunggu seperti itu terus?
Baik, yang substansi tadi pencegahan yang pertama.
Kedua apa, Pak? Penindakan. Oke.
Lalu yang ketiga?
Rehabilitasi ini kalau dalam bahasa.
Jadi dalam rehabilitasi itu nanti ada.
Tewas, baik itu.
Para teroris, korban luka berat.
Luka ringan, termasuk.
Kerusakan bangunan akibat aksi terorisme.
Baik, Pak Supyadin, kita tahan dulu ya.
Baik, Pak Supirdi, kita tahan dulu, nanti kita lanjutkan setelah.
Jeda berikut nanti kita akan dengarkan juga.
Pak Soleman. Jadi intinya seperti itu yang dijelaskan.
Ini pembuat undang-undangnya sudah bicara seperti itu, Pak.
Masuk nggak dalam ini?
Dengarkan Pak Soleman Ponto dan kembali ke.
Bang Muradi nanti setelah jeda berikut. Tetaplah di.
Cnn Indonesia Prime News dengan ulasan hal ini.
Tadi sudah dijelaskan oleh.
Pak Supyadin merupakan wakil ketua.
Pansus revisi undang-undang.
Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003 tadi disebutkan.
memang sebenarnya undang undang lima belas dua ribu tiga
Ini sifatnya reaktif.
Kalau kita dengarkan juga.
Salah satu apa namanya, salah satu.
Kutipan dari Panglima TNI.
Yang justru mengatakan bahwa.
Alangkah bodohnya kalau masih.
Menggunakan undang-undang yang ada sekarang sudah.
Tidak relevan lagi begitu. Jadi ini.
Direvisi begitu. Nah, itu TNI.
Ya, baik. Sekarang.
Ke Pak Soleman. Pak Soleman tadi.
Intinya sebenarnya ingin menegaskan.
Peran TNI di dalam.
Revisi undang-undang anti terorisme.
Ini karena substansi dari revisi.
Undang-undang ini adalah tadi.
Pencegahan, penindakan, dan juga rehabilitasi.
Kalau soal bicara soal aturannya.
Tadi sebenarnya sudah dijelaskan Pak Supyadin.
Apa namanya? Aturannya.
Ada juga di Undang Undang TNI yang bersifat.
Membantu kepolisian, pemerintahan daerah.
Begitu ya, apa undang-undang.
Operasi militer selain.
Nomor 8 ke bawah ya? 9, ya, 8 ke bawah.
Ke bawah, artinya 9, 10, 11 mungkin.
Ke atas atau ke bawah itu.
Jadi begini, ini.
Kan mulai dari 2000.
Sampai 2017 itu 2004.
Lah katakan. Seakan-akan.
Kan TNI itu orang tidak tahu bahwa TNI.
Mengatasi terorisme itu tugas pokok.
TNI kan seakan akan tidak tahu.
Setiap ada kasus kan selalu yang
Dikedepankan ini dia masih dalam.
Koridor pelanggaran hukum.
Sehingga yang berlaku adalah Undang-Undang 15 2003.
Nah, tiba-tiba muncul.
Nah, begitu dua ini mau direvisi.
Lah, TNI ke mana? Masukkan.
Aja dong di sini lagi, mumpung ada revisi.
Padahal TNI sudah ada.
Apa yang dikatakan
Pak Supyadin tadi betul.
Kalau melihat nomor 9.
Itu membantu kepolisian, benar.
Karena di B itu.
Sampai 8.
Itu mengatasi, mengatasi, mengatasi.
Langsung ada terorisme juga ya?
Nomor tiga itu mengatasi terorisme.
Mengatasi, bukan membantu.
Sampai 14 itu.
Membantu. Nah, itu tidak ada masalah.
Membantu. Tapi ini mengatakan.
Khusus terorisme ada sendiri.
Jangan ditarik yang ke bawah maksudnya.
Jangan ditarik lagi dimasukkan membantu polisi.
Karena ini tugas pokok. Kenapa?
Law enforcement sudah tidak bisa lagi menjangkau sana.
Poso, law enforcement sudah nggak masuk lagi.
Sudah harus bisa military operation.
Nah, ketika militer operasi.
Undang-Undang Nomor 34.
Undang 34, ini undang-undang.
15 ini sudah tidak bisa lagi dia menjangkau.
Kenapa? Karena memang.
Jangan dikacau balaukan dengan military operation.
Jadi contoh kayak Marawi di.
Makanya kalau apa yang dikatakan Panglima.
alat kabodonya dan kita sudah punya alatnya ya
Undang-undangnya sudah ada. Ada.
Perintah presiden atau kebijakan politik negara.
Alangkah bodohnya bangsa ini menggunakan yang ada.
Maksudnya Panglima menggunakan.
Dengan kondisi ISIS.
Dengan kondisi menggunakan undang-undang.
lima belas ya enggak mungkin dong oh bukan setuju untuk revisi ya
Mau direvisi kayak apa pun.
Undang-Undang 15 ini tidak akan bisa.
Mengalahkan undang-undang TNI. Kenapa?
Dia tidak bisa ini.
Belok menjadi military operation.
Nggak mungkin undang-undang ini, tetap aja dia.
Orang bunuh pakai pisau.
Sama bunuh pakai bom, sama aja.
Hukumannya, hukuman mati harus ditangkap.
Dan harus melalui KUHAP.
Ini tidak akan bisa.
Menjangkau undang-undang TNI yang militer.
Jadi kalau apa yang ISIS terjadi,
Apa di Marawis depan mata kita.
Mau direvisi kayak apa pun ini.
Nggak mungkin. Karena dia
Hanya apa pidana. Tadi kalau misalnya.
Pak Supyadin mencontohkan misalnya ada.
Percobaan misalnya pembunuhan.
Di upaya pembunuhan di sebuah pasar.
Kan bisa diatur di.
Itu kan detail ya di bawah.
Sekarang kita membuat aturan undang-undang loh, bukan.
Bukan aturan pelaksanaan.
Kita tahu ada TNI, ada Polri, mau diapain?
Penegakan hukum. Mau digabung begini.
Yang Anda lihat dari.
Mau digabung. Ya, mau digabung.
Oke, kalau memang digabung silakan aja.
Namun di situ harus.
Tadi Pak Supyadin sudah bilang, oke.
Taruh di situ, tapi.
Peran TNI di dalam.
Pasal 7 ayat 2 dan 3.
serta pasal delapan belas ini seperti yang anda jelaskan juga sebenarnya
Undang-undang TNI itu bisa.
Tapi jangan lupa.
Tidak membantu polisi.
Karena kata membantu itu.
Itu nanti apa bedanya?
Yang B1 sampai 8.
empat belas b sembilan sampai empat belas
Itu membantu memang semua.
Sedangkan B1 sampai 8 itu Mengatasi langsung.
Mengatasi langsung. Oke.
Sehingga harus ada perbedaan ini.
Kalau memang yang ke bawah yang
Masuk sini ya nggak apa-apa, memang membantu kok.
Ya silahkan membantu.
Tapi terorisme tidak mengatasi.
Nah, sehingga di undang-undang.
Kalau memang mau dimasukkan direvisi.
Ya harus dihormati mengatasi.
Saya akan bacakan dulu ya ke.
Pemirsa yang mungkin belum mengerti.
Betul isi dari undang-undang.
Tenwit terutama pasal 7 ayat 2 ya.
Terutama ayat 2 ini.
Bunyinya seperti ini, tugas pokok.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Tentang penegakan kedaulatan negara ya.
Ayat 1 tentang penegakan kedaulatan negara.
Mempertahankan keutuhan NKRI dan lain sebagainya.
Kemudian tugas pokok sebagaimana dimaksud pada ayat 1.
Dua cara di situ, ada operasi militer.
Untuk perang dan B. Operasi militer.
Yaitu itu terbagi lagi huruf apa?
Huruf A.
Maksudnya nomor satu.
Sampai dengan 14 ya Pak ya.
Nomor satu itu di antaranya adalah operasi.
Militer mengatasi gerakan separatis.
Bersenjata, lalu kemudian.
Operasi militer nomor 2 mengatasi.
Mengatasi aksi terorisme.
Sampai kemudian nomor 8.
Ya. Baru nomor 9.
Membantu tugas pemerintahan.
Di daerah, membantu kepolisian.
Negara Republik Indonesia dan sebagainya. Itu menurut
Anda tidak bisa dijadikan acuan.
Untuk masuk dalam revisi undang-undang anti terorisme ini.
Kalau membantu mau dimasukkan.
Sana kan bukan kita tidak berbicara.
Bukan berbicara bantuan kepada.
Polisi, tapi kita berbicara.
Tentang terorisme. Intinya adalah terorisme ini. Intinya terorisme.
Maka yang masuk itu adalah.
Nah, bagaimana mengatasi terorisme ini?
Harus dihormati oleh undang undang yang.
Kalau mau ditaruh di.
Law enforcement-nya ini harus dihormati.
Ini dia mengatasi.
Karena posisinya tidak jauh lebih tinggi ya? Otonomnya.
Kan otonom karena sama tinggi.
Kalau memang undang-undang ini memang undang.
Terorisme jadi lex specialis.
Di sini ditulis saja.
Peran TNI dalam mengatasi.
Dengan pasal 7 ayat 2 dan 3.
Undang-Undang TNI lagi. Beserta pasal 8.
Di situ ada kontrolnya.
Pemerintah presiden yang memberikan perintah.
Jadilah undang revisi yang baru ini.
Menjadi lex specialis khusus teroris.
Kalau selama ini kan.
Dia hanya khusus.
Judulnya saja teroris, tapi dia kan.
Pidana sebenarnya ini. Ya, baik.
Ini pidana, ini yang military operation.
Kalau mau spesialis.
Tapi pasal 2 itu diganti.
Anda sudah bergabung bersama kami lagi ya, Bang Muradi?
Ya. Jadi sebenarnya.
Kalau kita coba lihat garis bawahnya.
Ini semangatnya sama, boleh saja TNI.
Masuk, bukan masuk memang.
Sudah ada sebenarnya di undang-undang.
Tentang TNI itu sendiri. Permasalahannya adalah.
Ketika kata membantu sebenarnya ya.
Membantu kepolisian. Ini yang dinilai.
Kurang tepat begitu. Kalau mau melibatkan.
TNI, maka presiden perintahkan langsung.
Sesuai dengan Undang-Undang TNI pasal 18.
delapan belas tidak perlu lagi
Kemudian di situ disebutkan untuk.
Membantu kepolisian karena.
Justru mengekang TNI begitu ya? Dipasung.
Karena harus law enforcement, padahal ini military operation.
Baik, ada pendapat Anda?
Ya, Pak Ponto ini kan overestimate.
Terhadap posisi T ini.
Membandingkan dengan Undang-Undang 3 2002 ya.
Jadi memang maksud saya memasukkan.
Di mana kemudian seluruh potensi.
Yang ada itu berada dalam rangkaian.
Irama yang sama bahwa.
Kemudian memasukkan di pasal 47 tadi.
Kemudian bukan seolah kemudian.
TNI akan berubah menjadi penegakan hukum.
Tidak. Tapi kemudian menjadi.
Penyokong atau pendukung dari apa yang menjadi pendukung.
Artinya tidak bisa kemudian seolah-olah.
Berdiri sendiri. Saya pikir dengan pola ini.
Dengan memasukkan ini.
Agar posisi TNI.
Juga kemudian tidak liar seperti yang tadi.
Biarkan semua masuk dalam barisan.
Yang teratur. Itu yang saya pikir.
Substansi yang diinginkan oleh presiden supaya.
Bahwa dari awal 2017.
Dari Undang-Undang 15 2003 sudah dimasukkan.
Peran dan posisi TNI terkait dengan.
Terorisme tadi. Hanya masalahnya.
Adalah ini perlu ditegaskan.
Supaya batasannya jelas. Karena selama
Ini kalau kemudian tadi mau berdiri sendiri.
Maka aturan yang ada itu menjadi.
Tidak lebih baik dibanding sebelumnya begitu.
Nah, yang kedua, saya ingin
Katakan bahwa undang-undang ini ingin.
Ingin merangkum semua.
Dalam bahasa tertentu bahwa posisi tetap.
Dalam konteks penegakan hukum, semua.
Di situ ada bukan cuma TNI, di situ ada.
Intelijen, ada kementerian terkait.
Ada ormas dan sebagainya.
Peran yang sendiri-sendiri. Dalam posisi.
Tetap menyokong apa yang menjadi komponen.
Peran dari komandan utama dalam ini.
Penegakan hukum di mana polisi dan.
Densus 88 di dalamnya misalnya menjadi.
Paling depan begitu. Jadi.
Saya tidak melihat urgensi yang.
Kemudian berbeda gitu loh, Mas.
Itu tadi permasalahan kalau soal kata.
Membantu tadi itu masih relevan.
Ya sama, kan orang akan.
Bertanya misalnya, Undang-Undang 3.
Itu kan juga komponen apa komponen.
Pendukungnya ada polisi.
Ada BIN dan sebagainya.
Jadi maksud saya jangan dilihat.
Letterlek seperti yang dibayangkan oleh Pak Ponto.
Perbantuannya itu membantu ini adalah.
Upaya untuk proses penegakan hukum.
Bahwa nanti pada tahapan berikutnya.
Akan ada misalnya upaya langkah untuk operasi militer.
Dan sebagainya, itu yang kemudian harus diatur juga gitu.
Kan ini seolah-olah TNI.
Nggak pengen masuk dalam satu gerbong yang sama.
Itu yang nggak boleh. Ini aturan yang kemudian.
Saya pikir juga harus dihormati oleh.
Oleh semua pihak bahwa undang-undang.
Undang 15 2003 ini perlu direvisi supaya.
Semua unsur termasuk TNI, Polri dan.
Dan sebagainya ada di lingkaran yang sama.
Yang sampai hari ini bahkan.
Kita tidak lihat itu gitu loh.
Bagaimana Pak Ponto? Jadi begini. Seolah-olah ada TNI.
Tidak mau masuk dalam undang undang yang sama.
Ini sekarang kan kita berbicara.
Aturan perundangan, undang-undang ya.
Lah kalau dibilang tadi TNI.
Sudah hadir di Undang-Undang Nomor 3.
TNI baru lahir.
Bagaimana mau hadir di
Kan tidak mungkin. Nah, kalau tadi.
Dibilang komponen cadangan dan komponen.
Bantuan itu saya sangat yakin.
Tidak ada di Undang-Undang nomor 15. Artinya maksud saya
Itu kemudian menyesatkan ketika kemudian.
TNI baru berperan.
Setelah undang-undang TNI.
Kalau Bapak katakan undang
Komponen cadangan dan bantuan.
Itu tidak ada di dalam Undang Undang Nomor 15.
Yang ada itu ditemukan di dalam.
Tapi di situ disebutkan ada
Tahun Undang-Undang Nomor 2 tahun 2003. Mendukung loh, Pak. Coba baca lagi pelan-pelan ya, Pak.
Kalau itu ada Artinya maksud saya.
Jangan juga overconfident.
Ini kan semua dalam rangka upaya menata.
Kelola legalitas perundangan yang sama.
Legalitas undang-undang TNI itu legal.
Hanya masalahnya pola itu harus sama gitu.
Ya sama, yang satu military operation.
Yang satu Leon Versman.
Yang satu tukang tembak, yang satu tukang tangkap.
Definisi military order dan war.
Itu berbeda loh Pak dengan operasi militer loh Pak.
Kita bisa panjang lebar diskusi soal itu.
Karena memang pola itu yang kemudian dipahami oleh kita sama-sama.
Jangan seolah-olah ini kan berbeda.
Pemberantasan terorisme itu bagian dari operasi militer itu juga.
Tidak dalam posisi seperti itu.
Misalnya bencana alam juga terlibat di dalamnya.
Ya silakan aja.
Kalau bencana alam, kenapa? Ya.
Artinya maksud saya kembali kepada poin tadi.
Kenapa nggak sama diatur oleh negara supaya iramanya sama begitu?
Makanya kalau itu kita harus baca undang-undang HANEK.
Dalam Undang-Undang Anak itu jelas pasal 7 ayat 2 dan ayat 3.
Pasal 7 ayat 2 itu disebut bahwa.
Dalam menghadapi ancaman militer.
menempatkan tni sebagai unsur utama
kemudian dibantu dengan tni sebagai unsur utama

kemudian dibantu dengan tni sebagai unsur utama
Dengan komponen cadangan dan komponen pendukung.
Baru di dalam menghadapi ancaman non militer.
Jangan kita beda undang-undang yang kita baca ini.
Loh, sekarang mau baca undang-undang mana?
Kalau Bapak berbicara komponen cadangan dan bantuan.
Itu ada adanya di Undang-Undang Hanek.
Tidak akan ada di undang-undang teroris itu tadi.
bukan di undang undang nomor lima belas dua puluh tiga
Nggak akan ketemu karena itu betul-betul mengatur tentang pidana. Lagi, Pak. Ada, Pak.
Saya pegang undang-undang ya, baca, ada lagi itu ada itu, Pak.
pidana itu ada
Pidana kalau komponen bantuan dan cadangan.
Kalau ada tolong kasih pasal berapa.
Iya, artinya begini Pak Ponto, maksud saya.
Kan problemnya kita clear.
Hanya memang bagaimana memasukkan supaya iramanya.
Sama dalam comprehensiveness tadi.
Aktornya tetap adalah di polisi.
Bahwa kemudian pendukungnya adalah unsur yang lain.
Termasuk TNI di dalamnya.
Loh, itu diatur dalam undang-undang hak anak, Pak.
Tidak diatur di dalam Undang-Undang.
Ya. Kita bicara Undang-Undang 15 ini teroris.
Ada kok Pak, walaupun tidak detail ya.
Kemudian sebut undang-undang.
Apa namanya, darurat tadi begitu.
Loh, tidak, sekarang kita kecilkan bahwa kita bicara teroris.
ya kan jangan jangan ditarik lagi itu undang undang hane
Diskusi panjang lebar soal ini.
Kalau kita bicara teroris ya teroris.
karena ada undang undangnya pak
Artinya begini Pak.
Anda kan tadi bilang bahwa.
Kalau TNI masuk ke undang-undang baru ini.
Seolah kemudian kehilangan substansi, padahal ini iramanya sama kok.
Kehilangan, Pak.
Bagaimana membantu kok.
Membantu polisi Coba apa yang membedakan?
Padahal di Undang-Undang TNI dia mengatasi.
supaya tidak ada missing link
Jadi kalau kita dengarkan Pak Muradi.
Kalau Pak Muradi tadi.
Bang Muradi tadi ingin iramanya sama tadi ya.
Tetapi apakah tidak menghilangkan
Substansi tadi penjelasan seperti apa, Bang Muradi? Mas, ya. Ya.
Ya, jadi begini.
Kan sampai hari ini 15 2003 itu.
Pertama kan tadi soal pencegahan.
Kenapa? Karena polisi itu kan aturannya legal.
Begitu dia nggak punya aturan.
Dia kemudian dia tidak bisa melakukan apa yang disebut sebagai.
Langkah-langkah preemptif maupun preventif.
Yang kedua misalnya soal.
Apa namanya, penegakan hukum.
Penegak hukum itu kan juga nggak bisa berdiri sendiri.
Ada unsur yang lain di mana misalnya.
Keterlibatan, saya bilang dari awal, keterlibatan TNI sudah ada sejak.
Undang-undang itu ada.
Dengan misalnya ada komponen.
Juga ada misalnya.
Kemudian intelijen dan seterusnya.
Yang membantu posisi polisi dalam pemberantasan terorisme di Indonesia.
Jadi dalam bahasanya tidak ada yang substansi yang berbeda.
Oposisi semua.
Unsur yang terlibat di dalamnya.
Ada dalam irama yang sama.
Dalam RUU yang sedang dibahas ini gitu loh.
Baik, kita sudah paham dari Pak Muradi.
Sekarang dari Pak Ponto, singkat saja Pak Ponto.
semangatnya ya saya ingin sebutin pak
Semangatnya adalah untuk komprehensifness.
Tapi komprehensif ini bukan berarti kita.
Menghilangkan.
menghilangkan kegiatan ini ya pak
bukan dengan kelaminnya ini yang betul betul dia seorang laki
Ya tetap laki.
TNI itu adalah petempur, ya petempur.
Tidak bisa begitu ini.
Hanya karena untuk menyamakan langkah.
Untuk membantu ya.
Hanya untuk ini menjadi pembantu di situ.
Dia itu ada petempur kok.
Tapi seperti kata Pak Supyadin.
Memang di DPR sendiri hal ini belum dibahas.
Belum masuk pasal 43B.
Sekarang masih masuk pasal 28 tadi ya Pak Supyadin.
Perkembangannya seperti apa?
Karena memang ini nanti akan dibahas dengan pemerintah.
Karena pasal 43B tentang TNI membantu kepolisian untuk mengatasi terorisme ini itu usul dari pemerintah, Pak.
Nanti kita akan lain kali kita bahas lagi.
Terima kasih Pak Soleman Ponto untuk sementara waktu.
Terima kasih Bang Muradi atas ulasan Anda tadi.
Pak Supyadin melalui sambungan telepon kami ucapkan terima kasih juga.